Menurut saya sekarang yang perlu diciptakan tuh demand side.
Nah, sekarang udah mulai nih, mobil misalnya PPNBM-nya dikurangi.
Itu sebenarnya itu bicara demand side.
Nah, jadi menurut saya mungkin pergerakan yang harus dilakukan sekarang.
Arahnya ke demand side saja lebih banyak daripada supply side.
Kenapa? Karena kalau demand side itu kalau ada orang mau beli, otomatis supply-nya kan ikutan nih.
Nah, kalau udah supply ikutan otomatis dia bergerak gitu.
Jadi dia nggak perlu banyak subsidi, tetapi asal ada pembeli kan gitu.
Jadi kan sekarang ini kan lagi rindu order kan gitu ya.
Memang demand side ini perlu ditingkatkan.
Karena kalau demand naik tuh otomatis pengusahanya juga akan meningkat gitu ya.
Nah, oleh karena itu mungkin pemerintah perlu melihat lagi kebijakan-kebijakan.
Agar pertumbuhan ekonomi kita bisa lebih tinggi.
Maka harus diperhatikan adalah bagaimana insentif ataupun subsidi itu kepada demand side.
Yang nanti akan berefek pada supply side.